Mengawali tahun baru, Jakarta dan sekitarnya diguyur hujan ekstrim selama berhari-hari.
Sehingga terjadi banjir.
Untuk mengantisipasi curah hujan tinggi.
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT melakukan modifikasi cuaca.
Modifikasi cuaca dilakukan dengan menyemai garam atau natrium klorida pada awan berpotensi hujan.
Seperti kita ketahui banjir di tanggal 1 cukup besar, Mbak ya.
Hujan terjadi hampir mencapai 400 mm.
Sekitar 377 mili.
Harapannya TMC hujannya tinggi itu tidak terjadi lagi.
Jadi hujan-hujan besar itu sebisa mungkin sebelum masuk Jakarta sudah kita turunkan.
Istilahnya redistribusi ya.
Jadi sebisa mungkin hujan yang tidak masuk tidak sebesar seharusnya begitu.
Modifikasi cuaca dilakukan BPPT bersama TNI Angkatan Udara.
Sejak Jumat 3 Januari 2020 lalu.
TNI Angkatan Udara.
Mengerahkan pesawat CN-295 dan CASA 212 untuk keperluan ini.
Kami sendiri diperintahkan oleh pimpinan untuk melaksanakan operasi.
Siaga bencana banjir di Jakarta ini.
Dalam rangka modifikasi cuaca.
Yang mana untuk pelaksanaannya sendiri dari TNI AU melaksanakan 4 sorti penerbangan.
Di mana terdiri dari dua penerbangan CN295.

C212 Kasa Skadron Udara 4.
Setelah dilakukan selama 5 hari,
Modifikasi cuaca sudah berhasil mengurangi curah hujan di Jabodetabek.
Sejumlah awan hujan yang mengarah ke wilayah Jakarta berhasil dipecah.
Dan hujan turun di daerah perairan.
Modifikasi cuaca akan dilakukan hingga akhir puncak musim hujan.
Yang diprediksi BMKG jatuh pada Februari mendatang.
Akhir-akhir ini curah hujan di Jakarta tidak selebat biasanya.
Saat ini saya sedang berada di pesawat Kasa 212.
Yang sedang terbang di atas ketinggian 9.000 hingga 10.000 kaki.
Dengan kecepatan 130 hingga 150 knot di atas lautan Serang, Banten.
Dan saat ini pesawat sedang menyebarkan garam.
yang kurang lebih totalnya ada 800 kg.
Untuk memecah awan-awan yang tebal dan besar.
Menjadi gumpalan awan-awan kecil sebelum sampai di daratan Jabodetabek.
Dan proses dari operasi TMC ini.
Sudah berhasil untuk mengurangi 30 hingga 35% curah hujan di Jabodetabek.
Dan masih akan terus dilakukan jika masih ditemui.
Banyaknya gumpalan awan besar di daratan Jabodetabek.
Putri Demes, Himawan Amri, Jakarta.